Untuk memeriahkan Tahun Baru Islam, warga Bondowoso, Jawa Timur menggelar Festival Lampion.
Dalam festival ini, lampion Blue Fire menjadi daya tarik penonton.
Dengan api indah berwarna biru membuat ribuan pengunjung kagum.
Seperti apa keindahan lampion Blue Fire ini? Berikut liputannya. 17 peserta dari seluruh pelosok Kabupaten Bondowoso mengikuti Festival Lampion dalam rangka Festival Muharram 2016 di Bondowoso, Jawa Timur. Dalam Festival Lampion tahun ini, ada satu lampion yang unik dan berbeda dari biasanya. Namanya
Selama ini Blue Fire dikenal sebagai destinasi wisata.
Atau dunia andalan Bondowoso ternyata bisa dihadirkan dalam bentuk lampion.
Ini inspirasinya dari mana?
Tak pelak, lampion karya siswa SMP Kecamatan Grujugan ini.
Mendapat apresiasi tersendiri dari ribuan masyarakat yang hadir menonton.
Termasuk panitia pelaksana.
Kostum menampilkan batik-batik.
Terus lampionnya ada.
Blue Fire-nya juga yang menampilkan bahwa di Bondowoso itu ada destinasi yaitu Blue Fire yang ada di Kawah Ijen.
Sementara, peserta sengaja tampil dengan gemerlap warna biru.
Dan mengenakan batik khas Bondowoso bermotif kopi.
Sebagai salah satu cara mempromosikan wisata Bondowoso.
Yang juga dikenal dengan tanaman kopi Arabica terbaiknya.

api biru yang dimaksud sama itu
Fire.
Festival yang sudah digelar ke-8 kalinya ini.
Diharapkan bisa mengenalkan khasanah kebudayaan serta potensi lokal Bondowoso.
Sekaligus sebagai ajang menggali potensi dan prestasi warga Bondowoso.
Saiful Kusmandani.